Kamu harus janji dulu sama aku.
Aku mau cerita sama kamu.
Tapi kamu gak boleh marah.
Ngapain coba aku marah sama kamu?
Iya, aku serius.
Aku tuh gak mungkin lah kayak gitu.
Lagian juga kan kita belum pacaran.
Yaudah kalau gitu kita lihat dalam aja.
Yang sabar ya.
Ian cepet kok bangunnya.
Kan dia nggak bisa lama-lama.
Gak ngeliat muka pacarnya yang cantik.
Ini Om Bagas yang.
Kenapa kok dia gak bangun-bangun sih?
Udah lah, Mel.
Bantu pakai doa aja.
Ini pasti perbuatan dari anak-anak Black Cobra.
Belum tentu juga, Bang.
Kan kita nggak ada buktinya.
Tapi siapa lagi selain anak Black Cobra?
Gue harus cari mereka.
Gue harus hajar mereka.
Duh, gue lupa.
Gue masih tugas nganterin Non Reva pulang.
Yaudah, gue cari Alex sama temen-temennya.
Ntar aja habis anterin Reva pulang.
Bakalan gue samperin tuh.
Dan anak anak BC di markasnya.
Tapi gue kudu kasih tahu.
Mpok Romle dulu.
Kalau anaknya jadi korban begini.
Kok tuh cowok malah ke tempat serem kayak gini sih?
Premannya serem-serem.
Jangan-jangan dia itu aslinya preman lagi, Mit.
Atau enggak dia anak preman.
Terus bokapnya galak.
Bang, mending kita balik aja deh.
Balik aja ya.
Enggak, jangan, Bang.
Pokoknya Bang harus ikutin terus Mas Justin saya itu.
Yang benar yang mana?
Mau muter balik apa lurus nih?
Enggak, pokoknya ikutin terus.
Karena dia itu calon suami saya.
Jadi kalau saya nggak ketemu sama dia lagi.
Berarti dia bukan jodoh saya dong.
Wah, pokoknya ikutin terus.
Premannya serem banget, Mita. Gue takut liatnya.
Gue gak berani lihat.
Eh, dia berhenti tuh, Pok.
Oh, jangan-jangan itu pacarnya lagi.
Ya gak mungkin lah.
Gue tahu tipenya dia.
Ye, sotoy tau dari mana?
Ya gue tau lah tipenya dia jelas-jelas gue.
Kok bisa kesandung sih?
Tuh kan, gue bilang apa? Gak percaya sih lo.
Tunggu dulu deh.
Kayaknya nggak ada binar-binar cinta gitu di antara mereka.
Matanya itu loh gak ada benar-benar cinta.
Ya palingan cuma kakak atau tantenya, tenang aja.
Aduh Epo, mana kelihatan sih binar cintanya dari jarak sejauh ini.
Jelas-jelas tadi aja pegangan tangan aja udah kelihatan.
Udah lah bang, kita putar balik aja.
Ih, ntar dulu, Pak, jangan-jangan dulu.
Mita, kita tuh harus ikutin, kita pantau terus ya.
Neng, yang bener yang mana nih?
Mau muter balik apa kagak nih?
Pokoknya muter sekarang.
Tadi ya, sebelum Neng manggil aye.
Tapi berhubung ada rezeki kan kagak baik nih kalau ditolak.
Kehabisan BBG sama bensinnya, Neng.
Gini aja deh, Neng.
Neng berdua turun, dorong bajai ya.
Banget sih. Yang kenceng, Neng.
berat banget sih

Coba mesinnya.
Ini dia coba, Neng.
Cantik-cantik eh.
Iya, dorong bajai mendingan dorong gua kan. Hey.
Sebenarnya gue ini lagi proses cari kuliah.
Cuma untuk sementara ini.
Gue lagi harus banget bantuin temen gue.
Gue butuh duit untuk bantuin temen gue yang lagi ada di rumah sakit.

Orang itu gak butuh bantuan dari gue.
Biar gue yang bayar temen lo itu.
Thank you banget, tapi.
Ya itu kan bukan tanggung jawab lo.
Itu tanggung jawab gue.
Gue paling gak suka dibantah.
Dan gue paling gak suka dia.
Ini setoran gue.
Tadi bukannya udah jalan dari tadi?
Gue pikir dia udah setoran sama bos.
Gak suka nih kayak gini.
Lo pulang aja deh, ya.
Gue masih banyak banget urusan.
Sebenarnya dia ada urusan apa ya?
Lebih baik gue ikutin dia.
ya tidak mau
Aku mau cerita sama kamu, tapi kamu gak boleh marah.
Ngapain coba aku marah sama kamu?
Iya, aku serius.
Apaan sih? Aku tuh gak mungkin lah kayak gitu.
Lagian juga kan kita belum pacaran.
Mas udah selingkuh.
Ya udah, terus apa?
Jadi tadi tuh aku temuin mama kamu.
Terus aku ngobrol berdua gitu sama kamu.
Ya bagus dong.
Kamu gak marah?
Ya enggak lah, Rev.
Malahan aku tuh senang kamu punya inisiatif kayak gitu.
Berarti itu tandanya kamu memperjuangkan cinta kita.
Orang lagi ngomong serius malah bercanda.
Bercanda, siapa yang bercanda sih?
Itu tandanya kamu cinta banget kan sama aku.

Udah ah.

Oke, jadi begini ya, Boy. Mama kamu tuh ngomong sama aku, intinya pokoknya mama kamu tuh kayaknya gak akan merestui hubungan kita selama Adriana itu masih jadi mama tiri.
Aku.
Dan kalau aku lihat kayak mama kamu tuh gak suka banget sama Adriana.
Nah, dari semuanya aku ambil kesimpulan.
Adriana tuh cinta deh sama kamu, Boy.
Masa sih, Ref? Itu cuman karena cemburu aja kali.
Enggak, enggak. Aku tuh gak akan ngomong kalau bukan karena aku udah punya bukti yang kuat.
Yang pertama tuh dari cerita mama kamu.
Ingat kan mama kamu tuh sempet yang kayak mau ngejodoh jodohin kamu banget sama Adriana.
Mama kamu sempat suka banget sama Adriana.
Dan mama kamu kan cerita itu karena Adriana juga suka banget sama kamu.
Terus aku juga denger dari Om Bagas sama Bisurti.
Mereka itu ngomong seakan akan bahwa emang Adriana tuh punya hati sama kamu, terutama Om Bagas.
Om Bagas pernah cerita sama aku.
Kamu ingat gak kejadian yang waktu kamu digebukin sama Om Bagas sampai kamu masuk rumah sakit?
Nah, sesudah kejadian itu, kata Om Bagas, Adriana tuh langsung marah-marah banget sama dia.
Kayak seakan-akan mau misahin, tapi dia nggak mau kalau sampai kamu tuh yang kenapa-napa.
Iya sih, aku inget.
Nah, jadi jelas kan, Boy?
Motivasi Adriana buat menjauhkan kita itu bukan karena Adriana tuh care sama aku atau sayang sama aku atau perhatian sama.
Kehidupan asmara aku itu enggak, Boy.
Tapi karena dia tuh jealous, dia tuh gak suka kalau ngeliat aku deket deket sama kamu.
Itu sebabnya dia akan gunain segala cara supaya aku tuh pisah dari kamu.
Ya bisa jadi sih kalau Adriana suka sama aku.
Cuman itu gila aja lah, Ref.
Dia kan punya suami, masa masih bisa suka sama orang lain sih?
Ya siapa tahu kan namanya juga Adriana.
Nah, karena itu, Boy.
Aku punya ide, Boy. Gimana kalau kita sama-sama kerjasama gitu ngebongkar kedoknya Adriana?
Jadi ya supaya papi aku tahu siapa Adriana sebenarnya.
Adriana kan selama ini tuh sok cinta, sok baik, sok perhatian, sok tulus sama papi aku kan.
Nah, kalau berhasil kita buka kedoknya, pasti papi aku juga mikir buat lanjut hubungan sama Adriana.
Rencana aku sih, gimana kalau kamu seakan-akan kayak ngebalas perasaannya Adriana.
Jadi kayak ya kita bikin suasana yang benar-benar memungkinkan sampai Adriana tuh ngaku sendiri tentang perasaan dia.
Nah, kita rekam itu. Kan pengakuan kayak gitu bisa kita langsung kasih lihat ke papi.
Aduh, Ref, kalau kayak gitu sih beresiko tinggi ya.
Aku takutnya papi kamu tuh bakalan sebel sama aku.
Iya dong, kalau tiba-tiba aku deketin Adriana, nanti papi kamu bakalan sebel banget sama aku. Aku gak bisa dekat-dekat lagi sama kamu.
Iya juga ya. Terus gimana dong?
Ya kalau menurut aku sih gimana ya Rev ya, biarin aja lah Adriana.
Karena pasti bakalan dapat balasan dari Allah.
Mendingan kita berdoa, berdoa supaya papi kamu tuh bisa berubah dan bisa tahu Adriana tuh orangnya kayak gimana.
Doa itu manjur loh. Bisa merubah takdir kita.
Bisa jadi loh, tiba-tiba hari ini kamu suka sama aku, terus besoknya kamu suka sama Mang Diman.
Apa tuh perumpamaan kayak gitu?
Bisa jadi loh. Senyumnya mirip tuh. Dia bener baik.